Kamu belum tidur, mah?
Kamu kenapa, Ma?
Mah, kamu kenapa?
Aku gak mau kamu sedih kayak gini.
Bu Ayu, silahkan dicobain bubur kacang hijaunya.
Bu Aisyah repot-repot banget.
Mestinya nggak perlu sampai kayak gitu.
Selamat siang, Ayu.
Aku bawain kamu bubur sum sum loh.
Rasanya tuh enak banget.
Kamu harus cobain ya.
Mau dong cobain bubur kacang hijaunya?
Oh ya, silakan, silakan.
Makasih ya.
Bagus, gak ada yang lihat aku.
Sekarang biar aku tuker obat buat Ayu.
Enak sekali, Bu.
Ini bubur kacang hijau yang paling enak.

Ayu suka. Beres.

ini bubur kacang ijo yang paling enak yang pernah saya coba

Dibuatin. Insya Allah nanti saya buatin.

Ini nggak saya habisin sekarang nggak apa-apa ya?
Nggak apa-apa, Bu. Yang penting Ibu udah coba.
Saya seneng banget. Disimpan aja di.
Kulkas ya. Emang bener enak. Aku doain.

Nanti aku ke sini lagi. Sekarang aku permisi pulang.

oh gak apa apa bu

emang benar enak

nanti aku kesini lagi
Mah, kamu belum tidur?

Loh.
Pak, Ibu sudah minum obat baru saja.
Ini bukan obat yang saya beli kemarin, Sus.
Kamu salah kasih minum obat ibu.
Tapi itu obat yang kemarin Bapak kasih.
Terus langsung saya kasih ke ibu.
Botolnya sama, tapi isinya beda.
Saya pernah kasih obat ini ke ibu.
Kerabat ibu.
Saya nggak tahu apa-apa, Pak.
Sekarang juga kamu saya pecat.
Bertahan ya, Ma.
Bertahan ya, Ma.
Papa kan sama dokter.
Pak, sebenarnya apa yang terjadi sama mama sih, Pak?
Nggak tahu, Din.
Kita tunggu aja hasil pemeriksaan dokter ya.
Pak, sebelumnya Ibu Ayu makan apa ya?
Saya kasih obat yang ini, Dok.
Ini obat palsu, Pak.
Isi obat dan botolnya berbeda.
Saya akan resepkan obat baru.
Sebaiknya sekarang juga ditebus.
Papa, papa.
Biar Dina aja yang nebus obatnya ya.
Ya Allah.
Panas yo, Is ya. Tapi ndak apa-apa. Cucian kita jadi pada kering ya, Is ya. Iya bener.
Aku bantu kamu naik ke kasur ya.
Ngapain kamu ke sini?